Mantan anggota Sat Intelkam Polresta Samarinda Ismail Bolong telah ditetapkan sebagai tersangka kasus penambangan ilegal.
Ismail ditahan oleh penyidik Bareskrim Polri per Rabu 7 Desember.
Kasus yang menjerat Ismail Bolong di Bareskrim Polri telah terungkap.
Setelah diperiksa sejak Selasa, 6 Desember, Ismail telah ditetapkan penyidik Bareskrim Polri sebagai tersangka.
Menurut kuasa hukumnya, Ismail menyandang status tersangka dalam kasus penambangan ilegal bukan terkait perkara suap.
Pensiunan Polri yang pernah mengaku menyetor uang miliaran rupiah kepada Kabareskrim Polri ini juga telah ditahan.
Mantan anggota Satuan Intelijen dan Keamanan Polresta Samarinda ini dijerat menggunakan Undang-Undang Minerba terkait aktivitas perizinan dan distribusi tambang ilegal miliknya.
Nggak ada mengenai suap, nggak ada.
Jadi saya clearkan ya.
Tidak ada Pak Ismail Bolong ini ditangkap karena katanya memberikan suap soal tambang kepada petinggi Polri.
Itu nggak ada loh. Ini.